Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Indonesia menggelar aksi penolakan besar-besaran saat Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Panjaitan datang ke kampus UI di Depok.
Mahasiswa UI berdemo menyambut kehadiran Luhut Panjaitan di Kampus Kuning.
Mahasiswa UI menuntut Luhut membuka big data penundaan pemilu 2024.
Sementara Luhut membantah mengusulkan perpanjangan masa jabatan presiden 3 periode.
Untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua BEM UI Bayu Satria Utomo.
Selamat sore, Bayu.
Selamat sore, Mbak Nana.
Dan dosen ilmu politik dan International Studies Universitas Paramadina Khairul Umam.
Selamat sore, Mas Umam.
Selamat sore, Mbak Nana.
Oke, saya harus disclaimer ya.
Saya sudah mengundang juru bicara Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan Jodi Mahardi, namun yang bersangkutan tidak bersedia untuk hadir.
Jadi kita lanjutkan saja diskusi kita pada sore hari ini.
Saya mau tanya dulu ke BEM UI.
Bayu, bagaimana ceritanya kemudian Menko Marves Luhut Panjaitan itu bisa datang ke kampus UI Depok?
Apakah memang ada undangan resmi dari pihak Rektorat UI, Bayu?
Ya, mungkin saya coba menanggapi tadi ya Mbak ya.
Terkait dengan ketidakhadiran dari jurubicara Menko Marves, rasanya telah membuktikan bahwa Menko Marves punya ketakutan terhadap gerakan kita tadi.
Punya ketakutan terhadap tuntutan yang kita berikan.
Dan entah apa yang sedang diwacanakan.
Dilaksanakan oleh Bapak Luhut Binsar Panjaitan, juga oleh juru bicara serta timnya.
Nah, kalau untuk menjawab pertanyaan Mbak Nana tadi terkait dengan bagaimana kemudian Bapak Luhut Binsar Panjaitan bisa hadir.
Kami pun baru mengetahui informasi ini tadi malam.
Jadi kami tahu dari beberapa teman-teman mahasiswa baru yang diundang dalam satu forum kuliah umum.
Ministry Talk kalau nggak salah nama judulnya gitu.
Dan menghadirkan di situ Rektor Universitas Indonesia Bapak Ari Kuncoro.
Dan Bapak Luhut Binsar Panjaitan.
Nah, dari situlah kemudian kami mengetahui bahwa hari ini akan ada pertemuan, akan ada kuliah umum yang disampaikan oleh Bapak Luhut Binsar Panjaitan.
Nah, di luar dari apa yang kemudian menjadi agenda dari Universitas Indonesia.
Kami melihat bahwa Universitas Indonesia dan negara kita saat ini rasanya sedang tidak baik-baik saja.
Di Universitas Indonesia sendiri kita memiliki masalah statuta UI.
Masalah yang sangat fundamental.
Dalam Universitas Indonesia.
Lalu yang kedua terkait kondisi nasional saat ini.
Wacana penundaan pemilu dan perpanjangan masa jabatan presiden telah menciderai demokrasi dan telah mengkhianati konstitusi kita.
Dari dua isu itulah yang kemudian membuat kami dari BEM seluruh universitas Indonesia.
Yang terdiri dari BEM UI dan BEM seluruh fakultas di Universitas Indonesia.
Kemudian bergerak untuk menyuarakan.
Bergerak untuk bisa menemui langsung.
Dan bergerak untuk kemudian.
Bisa sama-sama memberikan simbol peringatan, yaitu bendera kuning.
Bendera kuning itu kami artikan sebagai matinya demokrasi di UI dan Indonesia.
Tahan dulu Bayu.
Apakah kemudian kalian seluruh BEM UI ini merasa sangat kecewa dengan apa yang dilakukan oleh Rektorat UI?
Karena kemarin demonya ini belum selesai ya.
Baru selesai beberapa jam demo yang dilakukan oleh kawan-kawan Anda.
Mahasiswa dari universitas lain.
Kemudian satu hari berikutnya.
Mengundang salah satu tokoh yang diduga mendukung penundaan pemilu dan perpanjangan masa jabatan 3 periode.
Anda semua kecewa ya pasti ya?
Tentu kekecewaan mendalam hadir dari setiap warga atau setiap mahasiswa Universitas Indonesia.
Saat mahasiswa sedang menyuarakan penolakan terhadap wacana penundaan pemilu dan perpanjangan masa jabatan presiden.
Dengan gamblangnya Universitas Indonesia mengundang Bapak Luhut Binsar Panjaitan ke dalam kampus Universitas Indonesia.
Ini menjadi satu kemarahan dan menjadi satu kejanggalan yang terjadi di Universitas Indonesia.
Kenapa pada akhirnya seorang LBP yang banyak kemudian ditentang wacananya, banyak kemudian menimbulkan kontroversi di masyarakat.
Diundang untuk menghadiri forum akademik.
Bahkan Pak Luhut tidak memberani buka data.
Saat kita bicara masalah akademik, saat kita bicara tentang kajian akademik,
Tentu kajian itu harus berlandaskan data.
Tentu wacana itu harus berlandaskan data.
Jadi saat Bapak Luhut tidak mau membuka data, tidak usah datang ke universitas.
Kalian malu gak sih sebagai mahasiswa UI ketika rektoratnya mengundang satu tokoh yang tidak mau membuka data statistik kepada publik soal penundaan pemilu dan juga perpanjangan masa jabatan 3 periode?
Saya sebagai Ketua BEM Universitas Indonesia merasa sangat malu terhadap agenda ini yang diwacanakan oleh Universitas Indonesia.
Dan juga sangat malu terhadap pernyataan.
Pernyataan dari pejabat publik yang mengeluarkan satu wacana tapi tidak dapat kemudian mempertanggungjawabkannya.
Kemudian tidak dapat membuka hak itu, bahkan cenderung membuat generasi muda ini bungkam.
Jadi Pak Luhut menyampaikan, kalian ini kan anak muda.
Kenapa mengatur saya?
Loh, kami ini anak muda, kami ini generasi muda yang punya jiwa ideologi, kami punya pikiran tentang politik ideal.
Jadi kami pastikan, kami sangat.
bapak luhut bintar
pak luhut bintar
pak luhut bintar
pak luhut bintar
pak luhut bintar
pak luhut bintar
pak luhut bintar
pak luhut bintar
pak luhut bintar
Datang ke Universitas Indonesia.
Mas Umam, apakah menurut analisis Anda pihak Rektorat UI seperti tidak memiliki sense of crisis dengan mengundang Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan ke kampus UI satu hari pasca demo besar-besaran yang terjadi dihadiri oleh mahasiswa menentang usulan ataupun aspirasinya Pak Luhut itu?
Mbak Nana, kalau misal saya diminta untuk memberikan penilaian.

Saya pikir itu aurat UI ya dalam konteks kelembagaan.
Tetapi saya ingin masuk di sini di dalam konteks bagaimana kita memahami yang disampaikan oleh Mas Bayu dan teman-teman mahasiswa dari BEM UI itu menunjukkan apa yang disampaikan oleh Tan Malaka, salah satu founding founders Indonesia.
Dia mengatakan bahwa idealisme adalah keistimewaan terakhir yang dimiliki oleh para pemuda.
Dan apa yang tadi dilakukan oleh teman-teman BEM UI.
Saya pikir itu mencerminkan bagaimana kemudian tidak ada intervensi, semuanya genuine, dan itu kemudian memiliki kredibilitas moral yang sangat kuat untuk menunjukkan aspirasinya.
Dan apa yang kemudian tadi dilakukan itu kemudian seolah olah mendelegitimasi kredibilitas pejabat publik yang ya diduga memang yang bersangkutan bagian dari pihak yang bertanggung jawab atas operasi politik yang terjadi selama ini.
Dan ini bukan wacana lagi. Ini.
Menjadi gerakan. Jadi sudah menjadi gerakan, bukan hanya dalam konteks pewacanaan, sudah disuarakan secara bertubi-tubi oleh elemen di lingkaran presiden, ketua umum partai sudah menyampaikan, ormas sudah menyampaikan, upaya deklarasi di berbagai forum juga sudah dilakukan.
Artinya apa? Bahwa kemudian disampaikan oleh teman-teman UI dan juga kemarin gerakan mahasiswa dengan gelombang yang sedemikian dahsyat, itu adalah sebuah mosi tidak percaya terhadap kredibilitas pemerintah di dalam konteks ini pejabat publik yang mencoba untuk bermain-main api mengembalikan arsitektur politik Orde Baru pada waktu itu. Oke, Mas Umam.

Silahkan ini sebagai sebuah upaya terorisme konstitusi, itu mensreanya, guilty mind atau niat jahatnya itu sudah terlihat. Dan kalau misal kita cross check lebih lanjut, hasil dari statement dari elit Partai Amanat Nasional, hasil investigatif reporting dari berbagai media, Tempo, termasuk dari CNN sendiri, menunjukkan bahwa figur kunci yang ada di balik operasi politik ini memang Pak Luhut.
Oleh karena itu, sebenarnya kalau misalnya kemudian Presiden Jokowi betul-betul konsisten dengan statementnya, meminta setiap struktur di bawah kekuasaannya untuk menyampaikan komunikasi publik yang efektif, mengklarifikasi, harusnya kemudian ada proses evaluasi di situ.
Pertanyaannya, kenapa Presiden cenderung diam dan mendiamkan proses ini berjalan berbulan bulan dan tidak memberikan klarifikasi yang kemudian cukup menetralisir.
Nah, oleh karena itu sangat multi interpretable. Itu yang membuat teman-teman mahasiswa menjadi sangat cukup ini ya, dinamis dalam merespon situasi ini.
Oke, nanti kita akan tanya ke teman-teman BEM UI, apakah mereka mendapatkan tekanan dan bagaimana kemudian sikap mereka terhadap pembiaran yang dilakukan oleh Presiden Jokowi kepada para menterinya yang melakukan operasi-operasi ataupun mendukung secara terbuka penundaan pemilu dan juga perpanjangan masa jabatan presiden 3 periode.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Dan International Studies Universitas Paramadina. Saya mau ke Bayu lagi. Bayu, mungkin Anda bisa cerita ya, meskipun kita sudah lihat di video yang beredar, tapi kita ingin Anda flashback lagi. Tadi bagaimana perdebatan antara teman-teman BEM UI dengan Pak Luhut Panjaitan.
Karena tadi agak lama perdebatannya dan agak cukup memanas sedikit begitu. Mungkin Anda bisa cerita apa yang Anda tagih dari beliau dan bagaimana jawabannya Pak Luhut.
Oke, cerita terkait dengan perdebatannya ya Mbak. Tadi maaf agak putus-putus.
Iya, jadi memang di awal Pak Ruhut itu datang dan lalu saya sebagai perwakilan dari mahasiswa.
Menyampaikan tuntutan yang dibawa oleh teman-teman terkait dengan perpanjangan masa jabatan presiden dan penundaan.
Kami juga langsung menantang Bapak Luhut untuk membuka big data.
Karena Bapak Luhut mengklaim ada big data. Gitu.
Ada 110 juta katanya di bawah sana yang mendukung penundaan pemilu dan presiden.
Tapi saat kami tantang untuk itu, Bapak Luhut malah mengatakan bahwa.
Ini hak saya untuk tidak membuka.
Padahal Bapak Luhut sendiri adalah pejabat publik.
Bapak Luhut sendiri harus bisa mempertanggungjawabkan apa yang kemudian menjadi statement.
Kenapa? Karena sebuah statement dari pejabat publik seharusnya dapat diterima dan dapat divalidasi oleh publik itu sendiri.
Tidak bisa asal mengatakan saja.
Lalu juga di situ kita ditegur gitu oleh Bapak Luhut Binsar Panjaitan bahwa
Kita ini generasi muda kok ngatur-ngatur Pak Luhut gitu.
Yang seperti saya bilang tadi gitu, bahwa kitalah yang kemudian akan mengambil alih kepemimpinan di masa depan.
Kita perlu tahu kondisi kondisi sekarang ini seperti apa.
Dan kita membuat analisisnya dengan sangat komprehensif.
Lalu juga di dalam kesempatan itu koordinator bidang sosial politik BEM UI, Melki juga mengatakan gitu bahwa
Bapak harus membuka.
Dan kita tidak.
Apa berbeda pandangan.
Begitu. Karena dalam demokrasi memang sangat wajar berbeda pandangan.
Tapi saat Bapak tidak bisa menunjukkan keterbukaan data itu, maka perlu kami pertanyakan.
Anda sebagai perwakilan suara mahasiswa dan juga teman-teman BEM UI lainnya percaya tidak sih dengan adanya big data 110 juta itu?
Karena kalau misalnya tidak mau dibuka, Anda mempertanyakan, Anda tidak percaya bahwa data itu valid begitu ya?
Tentu kami tidak percaya bahwa data itu ada.
Dan yang kedua, kalau misalnya data itu memang benar-benar ada, menurut saya Bapak Luhut Binsar Panjaitan akan percaya diri membuka data itu.
Nah, ini tidak percaya diri membuka data ya memang karena datanya tidak ada.
Beberapa politisi juga sudah mengatakan bahwa data itu tidak ada kok.
Jadi inilah yang kemudian saat Bapak Luhut Binsar Panjaitan hadir di Universitas Indonesia, hadir di tengah-tengah forum akademik.
Tapi tidak kemudian menjunjung tinggi kebebasan akademik.
Tidak kemudian menjunjung tinggi kaidah-kaidah akademik.
Inilah yang kemudian kita pertanyakan kepada Bapak Luhut Binsar Panjaitan, ke mana dan apakah statement ini bisa Bapak pertanggungjawabkan?
Kalau memang tidak bisa Bapak pertanggungjawabkan, biarkanlah kami mahasiswa membuktikan bahwa kami juga bisa menghimpun data.
Menghimpun massa yang turun ke jalan untuk menolak wacana penundaan pemilu dan perpanjangan masa jabatan presiden.
Nah, inilah yang kemudian kami berani buka.
Kami berani buka berapa banyak mahasiswa yang turun ke jalan, sangat banyak. Gitu.
Ini tentu kemudian kami bisa bilang bahwa mahasiswa kemudian lebih berani dari Bapak Luhut Binsar Panjaitan.
Oke, saya mau tanya ke Mas Umam.
Mas Umam, tadi dari perdebatan teman-teman BEM UI dengan Pak Luhut, bahwa Pak Luhut mengatakan itu beliau punya hak untuk tidak membuka big data pemilu begitu.
Big data penundaan pemilu.
Dan tadi juga Pak Luhut mengatakan bahwa beliau membantah mengusulkan.
Perpanjangan masa jabatan 3 periode.
Apakah menurut Mas Umam ini bentuk lepas tanggung jawab?
Atau cuci tangan?
Atau seperti apa sih, Mas Umam?
Jelas itu lepas tanggung jawab, Mbak.
Dan itu bagian dari problem terkait dengan konteks transparansi kebijakan publik.
Jadi problem utama dari esensi dari problem ini adalah tidak transparannya kebijakan publik.
Nah, kalau misal seorang public officer, misal dalam konteks ini adalah Menko.
Orang pada layer tertinggi di level sekitar presiden.
Tapi kemudian menyatakan sebuah informasi, data.
Yang kemudian itu selalu dijadikan sebagai legitimasi dari sebuah kebijakan.
Dan faktanya data itu tidak ada.
Maka sebenarnya ini adalah sebuah praktik manipulasi opini publik. Masih 5 menit lagi.
Dan itu harus hati-hati.
Karena mengatakan, seorang pejabat publik mengatakan atas nama rakyat.
Tetapi kemudian faktanya tidak ada.
Itu berpotensi kemudian membajak demokrasi, membajak kebijakan publik.
Sekali dua kali.
Misal terkait dengan konteks narasi KPK sarang Taliban.
Yang dulu begitu efektif digunakan untuk mendegradasi kekuatan mahasiswa.
Yang mencoba untuk mempertahankan KPK waktu itu terkait dengan revisi undang-undang.
Terus disuarakan dan itu dijadikan sebagai legitimasi.
Nah, oleh karena itu saya pikir dalam konteks ini.
Apa yang dilakukan oleh teman-teman mahasiswa itu adalah.
Upaya untuk menghentikan penyelundupan kepentingan ekonomi politik.
Melalui.
Cara yang tidak tepat.
Salah satunya yang mengklaim bahwa rakyat berada di belakang ini.
Tetapi faktanya rakyat yang mana tidak jelas di situ.
Bayu, kalau Anda tidak percaya, kemudian banyak orang tidak percaya.
Dengan data yang dimiliki oleh Pak Luhut.
Setelah ini apakah kemudian BEM UI akan meneruskan perjuangan?
Turun ke jalan berunjuk rasa menolak perpanjangan tiga periode.
Dan penundaan pemilu karena yang kemarin sudah dilakukan oleh teman-teman Anda.
Artinya BEM UI dan juga BEM yang lain.
Apakah akan meneruskan?
Aksi unjuk rasa, Bayu?
Tentu ini akan menjadi satu isu besar, isu utama yang akan terus.
Teman-teman mahasiswa kawal.
Kenapa? Karena saat kita bicara tentang pemilu,
Kita bicara tentang pesta demokrasi terbesar di negara kita.
Saat ada wacana penundaan pemilu.
Itu tentu sangat sudah membangkangi konstitusi.
Menuju pada pemerintahan yang absolute power.
Dari landasan-landasan gerakan.
Itulah yang kemudian membuat kami mahasiswa di seluruh Indonesia.
Tentu akan terus mengawal isu penundaan pemilu.
Dan perpanjangan masa jabatan presiden.
Dan kami juga akan turun ke jalan dalam waktu dekat ini.
Mahasiswa di Jakarta begitu yang tergabung dalam Aliansi Mahasiswa Indonesia.
Akan turun ke jalan di tanggal 21 April 2022.
Untuk menolak wacana tersebut juga kami akan berdiskusi.
Melalui simposium dan kongres rakyat untuk menentukan.
Isu-isu apa saja yang kemudian menjadi kegagalan.
Di pemerintahan Joko Widodo saat ini.
Jadi seperti misalnya isu kenaikan harga bahan pokok.
Dan isu penyerangan terhadap warga sipil.
Dua isu ini dapat menjadi satu gambaran besar kegagalan dan kemunduran.
Dari pemerintahan Joko Widodo saat ini.
Maka dari itu BEM UI juga kemarin sudah mengeluarkan satu postingan.
Indonesia ini saat ini sudah bukan lagi menuju visi Indonesia maju.
Tapi kemudian menjadi Indonesia mundur.
Itu kenapa? Karena banyak kemunduran-kemunduran yang kemudian terjadi di Indonesia.
Seperti misalnya indeks demokrasi Indonesia turun, lalu juga krisis ekonomi.
Lalu juga ada data yang mengatakan bahwa saat ini orang itu cenderung takut.
Untuk mengungkapkan pendapatnya di
Kebebasan demokrasi ya.
Kebebasan demokrasi pun menurun gitu. Jadi.
Saat ini Indonesia sedang menuju dalam Indonesia mundur.
Oke, dari tuntutan Anda dan juga teman-teman yang lainnya pada tanggal 21 April.
Mengingat apa yang terjadi hari ini, Pak Luhut datang ke kampus UI.
Berhadapan dengan teman-teman mahasiswa, membantah apa yang semua dilakukan.
Apakah kemudian Anda melihat ini pembiaran yang dilakukan oleh Presiden Jokowi?
Mahasiswa tidak menuntut bahwa presiden harus memberikan sanksi.
Ataupun memberikan teguran atau seperti apa?
Ataupun mencopot begitu?
Tentu ini akan menjadi concern kita juga.
Bagaimana Bapak Joko Widodo seharusnya pasti tahu operasi-operasi politik.
Yang dilakukan oleh para pembantunya.
Bapak Luhut Binsar Panjaitan sebagai pembantu Presiden Joko Widodo.
Pasti mendapatkan izin dari Bapak Joko Widodo saat melakukan operasi politik.
Atau setidaknya Bapak Luhut Binsar Panjaitan pasti akan memberitahu kepada Bapak Joko Widodo.
Saat akan melakukan operasi politik.
Karena posisi Bapak Luhut Binsar Panjaitan itu adalah sebagai pembantu presiden.
Nah, inilah juga yang memang masih menjadi bahasan.
Yang masih menjadi diskusi di teman-teman mahasiswa.
Juga tentang sanksi yang seharusnya diberikan kepada menteri-menteri yang menggelar.
Atau mengadakan operasi politik yang kemudian membuat kegaduhan di masyarakat.
Karena operasi-operasi politik ini sudah sangat berbahaya.
Operasi politik ini sudah kemudian mencederai konstitusi kita.
Menjauh dari semangat reformasi.
Yang di mana semangat reformasi itu pemilu presiden hanya bisa menjabat dua kali.
Dan jangka waktunya 5 tahun.
Oke, terakhir Mas Umam, saya harus recap ya.
Tadi apa yang disampaikan oleh teman-teman dari BEM UI ini berapi-api sekali.
Bahwa mereka akan meneruskan perjuangan mengawal agenda konstitusi ini.
Pada aksi unjuk rasa tanggal 21 April.
Artinya kegaduhan masih akan terus berlanjut.
Karena apa yang terjadi hari ini menunjukkan sesuatu yang sangat.
Di luar kendali kita ya bahwa Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.
Datang berhadapan-hadapan dengan mahasiswa UI, kemudian membantah.
Dan tidak mau membuka data statistik.
Menurut Anda Presiden Jokowi harusnya seperti apa sih?
Apakah harus bisa menunjukkan ataupun mengembalikan trust dari teman-teman mahasiswa?
Dengan memberikan sanksi atau seperti apa, Mas Umam?
Mbak Nana, di level ini kita harus apresiasi yang dilakukan oleh mahasiswa.
Bahwa ternyata mahasiswa itu sudah tidak mempan dengan gimmick politik.
Sudah terlalu banyak gimmick politik dan itu sering kali kemudian menipu.
Nah, oleh karena itu yang bisa dilakukan presiden untuk mengembalikan legitimasi.
Dan juga kepercayaan publik adalah melakukan evaluasi dan pemberian sanksi.
Kalau misal memang presiden merasa bahwa apa yang dilakukan operasi politik tadi itu.
Tidak atas restu presiden, maka kemudian seharusnya sanksi itu dilakukan.
Persoalannya, kalau misal sanksi itu tidak dilakukan, presiden cenderung diam atau mendiamkan.
Kalau misal kemudian masyarakat, mahasiswa berpikir bahwa ternyata bisa jadi presiden itu menikmati langgam politik itu.
Dan akan bisa jadi kemudian apakah kemudian presiden juga sebenarnya mengetahui dan berada di balik orkestrasi politik itu.
Dan oleh karena itu, kalau misal kemudian presiden konsisten, lakukan evaluasi.
Kalau misal perlu reshuffle terdekat bisa dilakukan.
Dan dari teman-teman mahasiswa, kawal terus agenda ini.
Karena bagaimanapun juga.
Kebijakan publik yang tidak transparan itu bisa dilakukan berkali-kali.
Isu tunda pemilu, isu perpanjangan masa jabatan presiden, ini hanya satu isu.
Tetapi kemudian dalam konteks kebijakan yang lebih luas, ini akan bisa kemudian mengalami perubahan perubahan baru.
Dan ini tantangan real bagi kemunduran demokrasi di Indonesia.
Kita akan menunggu nanti bagaimana suara mahasiswa mengawal agenda konstitusi, mengawal pesta demokrasi 5 tahunan.
Jangan sampai kemudian konstitusi kita dirubah hanya untuk memperpanjang masa jabatan presiden 3 periode.
ataupun pendundaan pemilu dua ribu dua puluh empat
Sekali lagi panjang umur perjuangan teman-teman mahasiswa.
ya umur perjuangan
Baik teman-teman BEM UI dan juga teman-teman mahasiswa lainnya harus tetap berada di garda terdepan sesuai tadi apa yang disampaikan oleh Mas Umam.
Berdasarkan apa yang disampaikan oleh Tan Malaka bahwa idealisme hanya yang dimiliki oleh anak muda pada saat ini.
Kita akan tunggu bagaimana perjuangan kalian mengawal agenda konstitusi.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada Bayu Satria Utomo, Ketua BEM UI, dan juga Mas Khairul Umam, dosen ilmu politik dan International Studies Universitas Paramadina.
Sehat selalu Mas Umam dan juga Bayu.
Panjang umur perjuangan.
Terima kasih, Mbak.